Dan sekarang jelas kan?
Kalau dia pengen ketemu sama papa.
Ya karena dia mau keluarganya.
Aku mau kasih tau Amira, Ma, tentang ini.
Karena aku gak akan pernah ngebiarin mama.
Ngebuat orang kehilangan papahnya.
Seperti mama membuat aku kehilangan papa.
Rizky, tunggu, tunggu, Rizky.
Tapi ya sudahlah.
Mungkin sekarang kamu masih beruntung.
Kenapa perasaan saya jadi nggak enak begini?
Rizky, ada apa lagi dengan orang ini?
Gak perlu, Ma.
Biar aku urus sendiri.
Kamu jangan keras kepala.
Kamu lihat keadaan orang ini.
Ayo, kita bawa ke rumah dulu sekarang.
Keadaan anak ibu sudah mulai stabil.
Tapi dia harus banyak istirahat.
Karena dalam tahap pemulihan.
Juga tidak boleh banyak stres.
Kamu dengar kan tadi dokter ngomong apa?
Alhamdulillah ya nak ya.
Sekarang keadaan kamu sudah mulai membaik.
Jadi kamu nggak perlu perawatan khusus.
Cukup istirahat aja.
Lagian kan obat-obatan itu mahal.
Obat-obatan itu kan pahit.
Ntar lagi pakai infus segala.
Ibu senang.

Keadaan kamu sekarang sudah stabil.
Ibu juga menyesal ya.
Ibu suka marahin kamu.
Ibu gak tega ngasih tahu kamu, Nak.
Kalau masih ada masalah yang menunggu kita.
Tagihan rumah sakit ini.
Bagaimana cara ibu membayarnya, Amira?
Ibu ngelamunin apa sih, Bu?
Ibu nggak ngelamun kok.
Amira tuh udah gak apa-apa, Bu.
Nggak usah dipikirin.
mendingan hari ini juga kita keluar dari rumah sakit
Keluar dari rumah sakit.
Karena Amira bisa istirahat di rumah.
Takutnya kalau kelamaan di sini biayanya semakin membengkak, Bu.
Kamu di sini aja dulu ya, Nak.
Bu, Amira udah gak apa-apa.
Atau nggak biar Amira yang ngomong sama dokter langsung.
Biar dokternya lihat kalau Amira tuh udah baik-baik aja, Bu.
Kalau biayanya semakin membengkak, siapa yang mau bayar?
Kondisi kamu sekarang.
Ibu terus terang aja sama kamu ya, Nak.
Kamu gak bisa keluar dari sini, Nak.
Karena ibu belum melunasi semua tagihannya.
Ibu akan melunasi semuanya, ya.
Kamu nggak perlu khawatir, Amira.
Kalau ibu cari uangnya sendiri, gimana bisa cepat terkumpul?
Mungkin Papa tadi pusing karena Papa berusaha untuk mengingat sesuatu. Jadi ya sekarang.
Tadi waktu pingsan gimana?
Tentang keluarga kita.
Papa tadi ingat sesuatu yang sangat penting.
Mobil itu meledak.
Dan Bapak yakin sekali orang itu pasti sudah meninggal.
Papa selalu ingat gerakan ini.
Bapak selalu melakukan gerakan ini.

Bapak ini kecelakaan di daerah itu.
Dekat dengan tempat kerja bapaknya Amira.
Apa ini artinya bapak ini bapaknya Amira?
Aku harus jujur sama dia.
Aku gak mau orang lain kehilangan bapaknya yang masih hidup seperti aku.
Karena aku tahu sakitnya gimana.
Enggak ada apa-apa, Pa.
Tadi aku sengaja ngajak ke sana.
Bisa ingat lagi kenangan-kenangan Papa secara sendirinya, Pak.
Ya, aku juga pikir kalau papa tuh sebenarnya.
Mama mau bicara tentang kita sama kamu.
Sebelum Mama ngomong tentang kita,
Tepatnya karena keegoisan Mama.
Karena keegoisan mama.
Tentang bapak itu, Ma.
Mama maksa aku untuk anggap dia sebagai papaku.
Dia sekarang lupa ingatan.
Teman bisnis mama.
Mobilnya dia disabotase sampai dia kecelakaan.
Yang alhamdulillah sampai sekarang dia masih hidup.
Walaupun sekarang dia lupa ingatan.
Dan Mama tahu.
Dan sekarang jelas kan?
Kenapa Amira sama mamanya ngotot banget kalau dia pengen ketemu sama papa?
Ya karena dia emang keluarganya.
Aku mau kasih tau Amira, Ma, tentang ini.
Karena aku nggak akan pernah ngebiarin mama ngebuat orang kehilangan papahnya seperti mama ngebuat aku kehilangan papa.
Rizky, tunggu, tunggu, Rizky.
Mama nggak usah ngelarang aku, Ma.
Untuk ketemu sama Amira.
Karena aku akan pasti bilang sama dia tentang ini semua.
Dan aku gak akan pernah ngebiarin mama ngebuat orang kehilangan ayahnya karena mama.
Pak Prabu itu bukan orang sembarangan.
Dia bahkan pernah bilang sama Mama, kalau laki-laki itu mirip sekali dengan musuh besarnya.
Dan laki-laki itu hampir menghancurkan keluarga besarnya.
Bahkan Mama sudah menjamin sama Pak Prabu kalau laki-laki itu bukan orang yang sama.
Terus kenapa, Ma?
Jadi karena Mama udah ngejamin Pak Prabu, jadi Amira harus kehilangan ayahnya.
Jadi lagi-lagi semua ini karena mama, demi mama.
Aku nggak bisa ketemu sama papa demi mama.
Sekarang Amira bakal kehilangan ayahnya juga demi mama.
Jadi semua orang harus berkorban demi Mama.
Yaudah, sekarang Mama mau pegang kunci mobilnya.
Pegang aja. Aku juga bisa naik taksi kok.
Rizky, tunggu. Ini bukan demi Mama, Rizky. Tapi demi kita.